Kota Malang, Jawa Timur saat ini tidak hanya dikenal sebagai produk pertanian apel.
Kota Malang kini juga sudah bisa memproduksi bom pesawat tempur.
Bahkan, bom buatan Malang ini telah diekspor ke Vietnam.
Bom latih jenis P-100 Practice saat ini sudah digunakan oleh Angkatan Udara Vietnam.
Selain oleh TNI Angkatan Udara dengan pesawat tempur Sukhoi.
Bom P-100 praktis ini merupakan produk industri pertahanan swasta, yaitu PT Sari Bahari.
Selain jenis P100 berukuran 100 kg, pabrik ini memproduksi beragam jenis bom.
Mulai berukuran 250 hingga 500 kg hingga kepala roket.
Kalau proses membuat bom itu sendiri sebenarnya awalnya dari mana sih?
Apakah dari lempengan baja kemudian dibentuk atau
Itu gimana? Bisa ceritain nggak?
Jadi secara umum prosesnya itu diawali dari kita melakukan pengecoran baja terlebih dahulu.
Kemudian dari pengecoran baja tersebut dilanjutkan.
Ada proses treatment tertentu untuk metalnya.
Setelah itu, setelah menjadi bentuk hampir setengah jadi bom itu dilakukan proses machining.
Proses machining itu juga salah satunya antara ada bubut.
Kemudian juga ada proses treatment lainnya yang diperlukan.
Sampai dia mencapai standar seksama yang sudah ditentukan oleh engineering kita.
Udah dibentuk baja kayak begini ya?
Ya. Betul, ini. Betul. Ini salah satunya, ini mungkin beda tipe ya sama itu, Mas.
Ini yang 100 kg.
Ini kemudian dirakit dengan?
Jadi mungkin sedikit gambaran aja kalau bom itu utamanya ada tiga komponen.
Dia ada yang komponen body.
Kemudian ada komponen fin.
Fin itu jadi Itu sayapnya.
Dan kemudian untuk digantungan ke pesawat ada namanya suspension lug.
Nah, ini kalau di sini lebih gampang di sini, Mas.
Ini yang menempel ke pesawat.
Oh, berarti ini ya.
Satu, dua, tiga.
Bom dan kepala roket buatan PT Sari Bahari telah lolos uji coba serta disertifikasi oleh Kementerian Pertahanan.
Hal itu berarti bom nasional ini sudah bisa difungsikan dengan pesawat tempur milik TNI Angkatan Udara.
Karena itu, seharusnya TNI Angkatan Udara wajib menggunakan produk dalam negeri.
Nah, kalau spek ini sudah dipenuhi oleh industri pertahanan kita, itu wajib dibeli.
Kalau tidak bisa dipenuhi, ya, maka dibolehkan untuk beli ke luar negeri.
Tapi itu juga dengan syarat melibatkan industri pertahanan juga.
Di situ ada namanya mekanisme IDKLO, imbal dagang kandungan lokal offset.
Sementara itu PT Sari Bahari mampu memproduksi 15 hingga 20 bom per hari.
Nantinya, pabrik bom asal Malang ini akan mengembangkan bom pintar berpemandu laser atau GPS.
Iwan Hermawan Dwi Ari, Malang, Jawa Timur.